Dinamika politik terus terjadi usai Partai Nasdem dan Gerindra mendeklarasikan calon presidennya jelang pemilu 2024.
Di sela diskusi Election Corner yang diselenggarakan Fisipol UGM Yogyakarta pada Senin, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyentil etika politik Nasdem saat menjawab pertanyaan wartawan mengenai pernyataan Partai Nasdem yang menilai Hasto dan PDIP terlalu mengkritisi Anies Baswedan dan tak pernah mengkritik.
Capres lainnya seperti Prabowo Subianto.
Hasto menyatakan terkait pencalonan Anies Baswedan oleh Partai Nasdem, PDIP tidak akan mencampuri kebijakan partai lain.
Sedangkan terkait tuduhan Nasdem bahwa Hasto hanya kritis terhadap Anies dibanding Prabowo, Hasto menyentil etika politik Nasdem yang saat ini masih berada di dalam pemerintahan, namun justru mencalonkan orang yang secara kebijakan berbeda dengan kebijakan Presiden Jokowi.
Sejumlah kebijakan Anies Baswedan yang dinilai berbeda oleh Sekjen PDIP.
Hasto Kristianto salah satunya kebijakan terkait IKN, di mana kebijakan Anies yang berusaha mempertahankan ibu kota di Jakarta bertolak belakang dengan rencana pemindahan ibu kota oleh Presiden Jokowi.
Strategi setiap partai, kedaulatan setiap partai punya kalkulasi politik sendiri. PDI tidak intervensi di situ.
Hanya jangan sampai skala prioritas yang ditetapkan oleh Pak Jokowi kemudian bergeser sehingga kontestasi menjadi terlalu dini, apalagi kalau yang dicalonkan itu punya policy yang berbeda.

Berbeda dengan PDIP yang tampak makin berjarak dengan Nasdem, Partai Demokrat melalui Ketua Umumnya Agus Harimurti Yudhoyono mengaku
Demokrat terus membangun komunikasi politik di antaranya dengan Nasdem.
Ditemui usai menghadiri pelantikan seluruh Ketua DPC Partai Demokrat seprovinsi Banten yang berlokasi di Kota Tangerang pada Senin, Agus Harimurti Yudhoyono mengungkapkan,
Hingga saat ini ia terus berikhtiar membangun koalisi menghadapi pemilu 2024 bersama Nasdem.
Dan PKS dengan moto Koalisi Perubahan.
Ahy tidak menampik jika harus disandingkan dengan Anies Baswedan yang telah dideklarasikan sebagai calon presiden oleh Partai Nasdem.
Meskipun komitmen tersebut saat ini belum terbangun, pembicaraan mengenai hal itu masih berlangsung dan semakin intensif.
Memang politik Indonesia itu sangat kompleks dan dinamis.
Saya bisa mengatakan hari ini sebetulnya semua juga masih terus berikhtiar.
Termasuk kami Partai Demokrat yang semakin intensif berbicara, berkomunikasi dengan Partai Nasdem dan juga PKS.
Harapannya terbentuk koalisi yang kami namakan sebagai koalisi perubahan.
Selain membangun komunikasi politik dengan Nasdem dan PKS, AHY juga mengakui terus melakukan safari politiknya dengan partai-partai lain.
walaupun tidak berhasil
Diketahui beberapa parpol tersebut sudah melakukan manuver dan membangun koalisi dengan partai lainnya selain Demokrat. Tim Liputan.